Oktober lalu. Sebagian penumpang menyatakan aturan baru tersebut memberatkan karena tak semua penumpang pergi untuk berlibur.
Namun hingga Rabu kemarin, pihak Bandara Ngurah Rai Bali masih memberlakukan aturan yang lama.
Yakni wajib tes PCR 2 x 24 jam bagi penumpang yang baru vaksin tahap pertama.
Dan melakukan tes rapid antigen 1 x 24 jam bagi penumpang yang sudah vaksin lengkap.
Hal serupa terjadi di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Pada Rabu pagi, penumpang di Terminal 2 yang diprediksi mencapai 42.000 orang.
Masih dapat menggunakan hasil negatif dari rapid test antigen untuk penerbangan di wilayah Jawa dan Bali.
Sesuai instruksi Mendagri nomor 53 tahun 2021.
Syarat pelaku perjalanan domestik untuk wilayah Jawa Bali dengan jalur udara.
Wajib menunjukkan hasil tes negatif.
PCR minimal 2 hari sebelum keberangkatan.
Tetapi seperti dikutip dari keterangan tertulis juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati,
Kemenhub masih menunggu surat edaran terbaru dari Satgas Penanganan COVID-19.
Mengenai ketentuan perjalanan orang dalam negeri di masa pandemi.
Yang menjadi rujukan aturan selama ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.